Ya, kita sama-sama tunggu saja perkembangan dari kasus ini.
Dan kini kita beralih ke informasi selanjutnya.
Di mana Presiden Joko Widodo pada Selasa pagi.
Tiba kembali di tanah air setelah menggelar kunjungan.
Kelima negara Asia Selatan.
Sejumlah agenda Presiden dalam kunjungan selama 7 hari itu pun
Menyita perhatian di media sosial.
Termasuk saat Presiden jadi imam sholat di Afghanistan.
Inilah momen bersejarah saat Presiden Joko Widodo
Bertindak sebagai imam di Masjid Kompleks Istana Kepresidenan Agar.
Presiden Afganistan Ashraf Ghani.
Beserta sejumlah pejabat tinggi dan ulama Afghanistan.
Tampak jadi makmum ibadah sholat zuhur yang diimami Presiden Jokowi.
Momen ini pun langsung direspon positif warganet di media sosial.
Seorang netizen bahkan mencuit.
Momen Jokowi jadi imam di Afghanistan.
Adalah bentuk penghargaan Presiden dan rakyat Muslim Afghanistan.
Sebelumnya Presiden sempat bertukar tutup kepala dengan Presiden Afghanistan.
Presiden memberikan tutup kepala khas Indonesia, kopiah.
Sementara Presiden Ashraf memasangkan turban khas Afghanistan.
Selain dinilai berani,
Kunjungan Presiden Jokowi ke negara rawan konflik seperti Afghanistan.
Juga dinilai bersejarah.
Jokowi jadi pemimpin Indonesia kedua setelah Presiden Soekarno.
Yang tercatat melawat Afghanistan 57 tahun silam.
Dalam rilis yang disebar bidang protokol pers dan media Sekretariat Negara.
Kunjungan Presiden dan rombongan untuk agenda bilateral Indonesia dan Afghanistan.
Di antaranya dukungan Indonesia untuk perdamaian.
Kerjasama ekonomi serta peningkatan kapasitas sumber daya manusia di Afghanistan.